Menjelang pelaksanaan puncak ibadah haji, Kementerian Kesehatan mengingatkan jemaah haji yang memiliki penyakit jantung untuk menjaga kondisi.
Suhu udara yang ekstrim di Arab Saudi cukup beresiko memicu serangan jantung.
Hingga 11 Agustus, total calon haji yang meninggal berjumlah 49 orang, 61%-nya disebabkan oleh penyakit jantung.
Penyakit jantung ini juga menyumbang kematian terbesar selama 10 tahun terakhir penyelenggaraan haji Indonesia.
Karena itu, Klinik Kesehatan Haji Indonesia wilayah Mekah menganjurkan para jemaah haji untuk menjaga kondisi tubuh.
Suhu di Arab Saudi yang bisa mencapai 50 derajat Celcius dapat mengakibatkan kelelahan yang akhirnya dapat memicu serangan jantung pada penderitanya.
Di sini karena proses adaptasi iklim, kemudian dia sistem kekebalannya menurun, nah itu juga akan memicu suatu proses keradangan.
Nah, itu yang akhirnya membuat.
Pembuluh darah, terutama di koronernya, pembuluh darah koroner itu juga ikut terkena keradangan.
Darahnya. Dan itu yang akhirnya akan memicu suatu serangan jantung.
Oleh karena itu, oleh para jamaah ini sebaiknya jangan malas untuk makan.
Nutrisinya itu harus tetap benar-benar dijaga.
Selain minum obat.